Nak, duduk dulu sini, Nak.
Papa tadi waktu di mobil belum bilang sama kamu.
Tadi Randy telpon.
Dia bilang besok itu persidangan Al dan Nino.
Dan ini adalah pemanggilan yang ketiga.
Mas, lihat anak saya nggak tadi di sini?
Pak, ini saya mau bayar.
Pak, ada lihat anak saya nggak tadi di sini, Pak?
Gak lihat, Bu.
Ya Allah, di mana Abizar?
Aku

Ya Allah, kamu kenapa?
Kamu pikir dia apa-apaan?
Mas, bangun, Mas.
Sayang, dia kenapa, Nak?
Bu, ada apa ini, Bu? Ada apa, Ibu?
Kayaknya dia korban kecelakaan.
Pak, cepat telepon ambulan, cepat.
Bentar, cepat, gua telepon dulu.
Tolong kirim ambulan ke sini.
Di sini ada kecelakaan.
Kamu pikir itu papa?
Takut banget.
Pak Randy, saya sudah berusaha mencari di sekitar sini, Pak.
Saya juga sudah bertanya kepada orang.
Di sekitar sini, Pak.
Tapi mereka nggak ada yang lihat terjadinya insiden kepada Pak Al.
Iya ya, tadi juga saya berusaha tanya ke warga sekitar sini.
Tapi nggak ada yang tahu tentang Pak Al.
Ini berarti harapan kita satu-satunya.
Dan kita ambil informasi apa pun tentang keberadaan Pak Al.
Ya semoga aja ada sesuatu yang bisa membuat kita dia tahu Pak Al di mana.
Iya, Pak. Maling, maling.
Saya mohon, Pak, terima saya kerja di sini, Pak.
Mohon maaf Pak, saya benar-benar tidak bisa menerima Bapak.
Gue harus semangat cari kerjaan demi Abizar dan Nina.
Ya Allah, mudahkan langkahku ya Allah.
Beri kemudahan kepada hamba ya Allah dalam setiap urusan hamba ya Allah.
Mana lagi cari kerjaan ini?
Susah banget sih cari kerjaan zaman sekarang.
Hati dong kalau lari.
Tabrak-tabrak orang aja.
Atau orang lagi nyari kerjaan apa?
Bukan saya, bukan saya.
Ini tadi ada jambret nih jatuhin ini nih.
Saya nih, nih, nih, nih. Kalau saya jambret gak bakal saya balikin.
Nih, nih, nih, nih. Orangnya ke sana tuh tadi tuh. Tuh, lihat tuh, tuh.
Udah nggak ada kayaknya.
Gue cari kerjaan lagi lah.
Mudah-mudahan dapat kerjaan.
Kok gue yang dikejar-kejar sih?
Waduh, mana tuh jambret ya?
Ada kita kehilangan.
Jadi gimana, ada kabar terbaru soal persidangan nanti?
Saya bawa kabar baik tentang persidangan, Pak.
Pihak pengadilan sudah melakukan panggilan yang terakhir.
Kalau Pak Al dan kuasa hukumnya tidak bisa datang.
Saya yakin Pak Nino akan memenangkan gugatan tersebut.
Dan kalaupun pihak Aldebaran mewakilkan kuasa hukumnya.
Saya yakin posisi kita paling kuat untuk memenangkan persidangan tersebut, Pak.
Ya, kemenangan Pak Nino udah ada di depan mata ya, Pak.
Walaupun terkesan.
Agak janggal, tapi ya kita ikutin prosesnya.
Mudah mudahan semua hasilnya baik.
Oh ya, sekali lagi terima kasih buat supportnya.
Mudah mudahan persoalan keluarga saya bisa selesai.
Jadi kita juga bisa fokus ke perusahaan.
Udah pasti Pak Nino akan menang.
Karena sekarang Aldebaran ada di tangan aku.
Dan aku yakin, begitu hak asuh Reina berada di tangan Pak Nino.
Pak Nino akan merasa hutang budi sama aku.
Maaf Pak Nino, ini teman bisnis saya telepon.
Permisi sebentar ya, mau angkat telepon.
Soal bukti buktinya, tapi saya izin ke toilet bentar ya, Pak.
Kok bisa sih?
Kalian tuh gimana? Masa jaga satu orang aja nggak bisa?
Karena dia nggak gerakin badan sama sekali.
Kami terpaksa memeriksa kondisinya.
Ternyata itu hanya siasat Al untuk ambil kesempatan kabur.
Saya nggak mau tahu soal alasan kalian ya.
Pokoknya sekarang juga kalian cari sampai ketemu.
Awas kalau sampai gagal.
Saya nggak akan maafin kalian.
Ada apa?
Saya lagi ada masalah besar di bisnis saya bersama teman lama saya.
Kalau soal bisnis mungkin ada yang bisa saya bantu?
Gak usah, Pak Nino, saya bisa urus sendiri kok.
Mendingan Pak Nino fokus aja ke persidangan.
Baik, sekali lagi terima kasih ya.
Mudah-mudahan dengan persoalan Rena selesai, kita bisa fokus ke perusahaan.
Ya Pak Nino, kalau gitu saya permisi ya.
Aku sampai lupa kalau Bu Sarah punya bisnis yang lain juga.
Tapi masih sempat buat bantuin aku untuk menghadapi persidangan. Selamat siang, Pak.
Ikut mobil Bapak dari.
Gue harus kasih alasan apa ya?
Biar orang ini percaya.
Kenapa kamu diem?
Pak, maafin saya, Pak. Tadi saya dikira-kira.
Sama orang itu dikira saya itu jambret terus saya.
Lihat mobil ini parkir, saya ngumpet di sini, Pak.
Saya nggak mau diamuk sama warga, Pak.
Saya nggak jambret, Pak. Beneran, Pak.
Saya jujur, Pak, saya nggak jambret, Pak.
Kok aneh ya?
Saya terpaksa, Pak. Saya terpaksa ngumpet di sini, Pak.
Kok mukanya mirip banget sama Mas Im?
Kayak foto yang di dalam ya.
Beneran, Pak, saya terpaksa, Pak.
Pak, tadi saya takut, Pak, sama orang-orang, Pak.
Kok rasanya gue kenal dua orang ini?
Kenapa gua di rumah ini lagi?
Ini ada apa ribut-ribut?
Kenapa ini, ada apa ribut?
Selama ini aku berpikir hanya terbayang-bayang Roy.
Ternyata memang benar ada orang yang sangat mirip sekali dengan Roy.
Ya Allah, apakah ini takdir?
Dipertemukan kembali dengan orang yang sangat mirip dengan Roy.
Ada apa sih dengan ibu ini?
Kenapa dia begitu histeris ngelihat muka gua?
Dan juga kedua security ini.
Siapa sih Roy? Maksudnya apa sih?
Ya Allah, alhamdulillah, aku benar-benar ketemu dia lagi.
Bu, sebelumnya saya minta maaf, Bu.
Sebenarnya saya itu lagi cari-cari kerjaan, Bu.
Cuman di pertengahan jalan.
Saya bertemu Jamret, Bu. Saya ditabrak.
Lalu jambret itu kasih saya tasnya.
Dan seketika itu juga ada warga datang mengejar saya.
Dan saya dikira komplotan mereka, Bu.
Terus saya lari, saya melindungi diri.
Saya nggak mau sampai saya kenapa-napa, Bu.
Lalu saya lihat mobil ini lagi parkir dan saya bersembunyi di mobil ini, Bu.
Tiba-tiba saya ada di sini, Bu.
Saya juga nggak tahu, Bu, kenapa saya sampai ada di sini.
Enggak.
Gak mungkin gue sebutin nama asli gue.
Gue kan masih buron.
Apalagi kawan-kawan rampok gua yang tempo hari merampok di sini.
Kasih tahu nama asli gua, Indra.
Nama saya Yuda Indrawan.
Bu, sekali lagi saya minta maaf atas apa yang terjadi, Bu.
Dia memang bukan Roy.
Tapi tetap saja hatiku bergetar.
Dia sangat mirip dengan anakku yang sudah meninggal.
Sedikit pun tidak ada yang berbeda.
Bahkan sampai suara dan gestur tubuhnya pun sama.
Sebenarnya saya tuh gak percaya sama cerita kamu deh.
Cerita kamu tuh muter-muter.
Saya nanya sekali lagi.
Kamu sebenarnya ngapain di mobil saya?
Pak, saya tadi kan udah ngomong, Pak.
Udah saya jelasin, Pak.
Bapak kan bisa dengar.
Ya, jujur sih.
ada yang hilang tidak
Mungkin apa yang dia ceritakan benar, Pak.
Ini saya cuma saran saya aja ke ibu nih, Bu.
Bu, jangan mudah percaya sama orang baru.
Apalagi yang modelnya beginian.
Nah, ini Bu.
Saya mau nganterin paket buat Ibu Rosa dari Ibu Nila.
Oh, teman saya.
Gede banget paketnya.
Kalau gitu saya permisi, Bu.
Marah-marah udah. Ya, makasih ya, Pak.
Gua bener-bener gak nyaman di tempat ini.
Gara-gara gue pernah hampir ngerampok di sini.
Kenapa malah sekarang nasib membawa gue ke sini lagi?
Kalau begitu.
Terima kasih sudah membantu, Bu.
Aduh, gawat ini.
Jangan-jangan gue lagi dijebak, kembali ke sini buat ditangkap.
Aduh, gimana ya?
kamu bilang kamu sudah mengabuk
tunggu sebentar saya mau bicara
kamu bilang kamu sudah mengabuk
tunggu sebentar ya bu

tuh tunggu sebentar
Bilang kamu sedang cari kerjaan?
Saya memang sedang mencari pekerjaan, Bu.
Kamu ada kemampuan apa?
Tapi bengkel saya.
Kebetulan saya montir juga suka bawa mobil, Bu.
Saya suka jadi supir juga.
Cuman bengkel saya sekarang lagi bangkrut, Bu.
Saya sudah berkeluarga, Bu.
Kebetulan sudah mau masuk playgroup, Bu.
Cuman karena biaya mahal, makanya saya cari-cari kerjaan, Bu.
Kamu mau kerja di sini?
Kerja apa ya, Bu?
Jadi driver saya.
Dengan senang hati, Bu.
Ya Allah, terima kasih ya Allah sudah mempertemukan saya dengan orang yang sebaik ibu.
Saya kan butuh banyak orang ya.
Karena kan saat ini Rena harus terapi setiap hari.
Jadi saya mau meng-hire Yuda ini untuk jadi driver saya.
Sementara nanti kamu sama Mirna tetap menjaga Reina dan mengantar dia terapi setiap hari.
Gimana menurut kamu?
Tapi gimana baiknya ibu aja.
Tapi selama Mas Yuda di sini.
Kami akan terus mengawasi.
Ya, kamu tetap berkewajiban untuk menjaga semua yang ada di sini ya.
Because you're the bodyguard, right?
Terima kasih, Bu, sudah memberikan saya pekerjaan.
Saya merasa sangat beruntung, Bu, bisa bertemu orang sebaik Ibu.
Makasih ya, Bu.
Saya merasa sangat beruntung, Bu.
Makasih, Bu, sudah memberikan saya lapangan pekerjaan, Bu.
This can't be real.
Bahkan caranya mencium tangan sangat mirip dengan Roy.
Seakan-akan Roy hidup kembali.
Iya, Bu Rosa.
Jadi saya kapan bisa mulai bekerja, Bu?
Ya mungkin secepatnya saya bisa minta nomor telepon kamu.
Terima kasih, Bu.
Kalau begitu saya permisi, Bu.
selamat malam pak
selamat malam pak
Mas. Iya.
Ini udah kalian cek semuanya?
Tapi nggak ada petunjuk apa pun di HP itu, Pak.
Yang mengarah pada keberadaan Pak Al.
Nggak ada sama sekali.
Sama sekali, Pak.
Saya udah utak-atik semua program dan data-data yang bisa dibaca.
Nggak ada yang tertinggal, Pak.
Ini nggak mungkin sih.
Gak mungkin Pak Al ngapus semua datanya.
Atau mungkin jejaknya sengaja dihapus, Pak.
Ya itu bisa jadi sih.
Takut ada sesuatu sama Pak Al.
Ada apa, Pak?
Pak Randy, ada kabar buruk, Pak.
Surat panggilan terakhir dari pengadilan sudah datang, Pak.
Kok cepat sekali ya?
Sementara Pak Al belum bisa kita temukan.
Pak Al sudah ditemukan, Pak Randy.
Halo, assalamualaikum Mas Surya.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ren, saya mau tanya.
Apa ada perkembangan tentang Al di mana?
Tapi kami sempat menemukan HP-nya Pak Al.
Ya, kami sudah mencoba melacak di dalamnya.
Cuman tidak ada petunjuk apa pun, Pak.
Kok bisa? Ketemu HP-nya di mana?
Iya, tadi saya menemukan di pinggir sungai.
Di dekat jurang.
HP-nya dalam kondisi mati.
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu sama Al?
Saya belum berani berspekulasi, Pak.
Karena saya belum menemukan informasi apa pun tentang Pak Al.
Dan begini, Pak.
Saya juga mau ngabarin.
Kalau pengadilan sudah memberikan.
Surat panggilan yang ketiga untuk kita, Pak.
Kok bisa secepat ini, Ren?
Saya juga sangat heran dengan seperti ini.
Ya, mungkin sekarang saya akan ngobrol dengan pengacara untuk.
Mencari jalan apa yang harus kita lakukan selanjutnya.
Untuk menghadapi pengadilan besok, Pak.
Aduh, Medan.
Kemungkinan terburuknya Al nggak bisa datang ke persidangan.
Ya, betul, Pak.
Dengan itu kemungkinan terburuknya.
Atau ada kabar tentang Al ya.
Kabarin saya terus ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa sama Al ya?
Al nggak mungkin melepaskan tanggung jawabnya sama Rena begitu aja.
Rena dan Askara adalah yang terpenting buat Al saat ini.
Ya Allah, semoga semuanya baik-baik aja ya Allah.
ya allah kamu kenapa
Apa?
Sikapnya Abizar seperti tadi ya?
Saat melihat orang itu kecelakaan.
Aku nggak pernah tahu masa lalunya seperti apa.
Apakah Abiza dulu pernah melihat orang tuanya dalam kondisi seperti itu?
Tapi kalau benar seperti itu.
Ya Allah, kasihan Abiza.
Dimiliki.
Sayangku, kamu jangan takut ya.
Sekarang ada Mama Nina sama Papa Indra yang akan selalu jagain kamu.
Dengan seiringnya waktu.
Kamu bisa melupakan hal-hal yang buruk yang ada di ingatan kamu ya, Nak.
Dan bisa menggantikannya dengan memori-memori yang indah.
Bagaimana kalau ternyata orang tua Abizar masih ada?
Terus dia menemukan Nabi.
Sayang, kamu jangan tinggalin mama ya.
Kamu jangan tinggalin Mama, Mama gak bisa.
Bu Rosa baru mempekerjakan pekerja baru.
Tapi anehnya mukanya mirip sekali dengan almarhum Mas Roy.
Masa sih mirip?
Tapi emang waktu itu Pak Bos pernah ngomong sih.
Katanya di dunia ini itu ada kembaran.
7, 11, 7 sampai 11 ya, Ki?
Kiki juga taunya 7.
Kalau 11 emang mau buka ini pasukan main bola.
Ya. Tapi masa sih mirip?
Ya. Im, dia kagak percaya.
Mir, Aing Kiki, asal kalian tahu ya.
Buya sama buaya.
Yang pertama kali menyaksikan itu Yuda, mukanya mirip banget sama Mas Roy.
Bukan begitu, Im?
Mas Yuda itu mirip banget sama Mas Roy.
Kalau orang bilang tuh kayak pinang di belah kampak.
Belakang Pak Im?
Maksudnya pinang dibelah dua.
Mirip banget, Mbak.
Ntar dulu nih.
Kalau misal emang Yuda-Yuda itu masuk sini.
Ibu ngasih kerjaan, terus kerjaannya apa ya?
Kata Bu Rosa, dia akan jadi supir.
Mau nambah supir lagi?
Tapi gue kalau misalkan nggak ngeliat langsung kayak tetap aja gue masih belum percaya dah.
Nama saya Yuda Indrawan.
Saya nggak tahu membayangkan perasaan seperti apa, tapi saya bahagia sekali.
Ternyata ada orang yang benar-benar mirip sama Roy.
Mirip sekali si Yuda ini.
Secara nggak sengaja terbawa ke Pondok Pelita dan there you go.
Bisa bekerja di rumah ini.
Waalaikumsalam Randy, Pak.
Maaf, Bu, kami mengganggu ke sini.
Tujuan kami ke sini untuk mengobrol dengan ibu.
Dan sekalian memberitahu Bu kalau surat panggilan dari pengadilan sudah kami terima lagi, Bu.
Jadi ini panggilan ketiga ya.
Kenapa cepat sekali, Ren? Maksudnya apa kita nggak bisa minta mundur?
Kan Al belum ketemu juga, Pak. Gimana dong?
Saya dan tim pengacara tidak bisa melakukan apa pun, Bu.
Karena ini sudah keputusan pengadilan.
Ya Allah, cepat sekali ya.
Karena ini semua keputusan pengadilan dan.
Tidak bisa diganggu gugat.
Mungkin sekarang yang harus kita pikirkan adalah.
Langkah apa saja yang kita harus lakukan untuk pengadilan itu, Bu?
Tanpa ada Pak Al.
Nggak tahu ya, maksudnya saya terus terang.
Saya terus terang, saya nggak siap untuk kehilangan Rena.
Dan nggak tahu mediasi atau bicara dengan Nino.
Apakah mungkin atau emang sudah tidak mungkin ya?
Saya belum tahu sih, saya belum tahu.
Apa yang mesti kita lakukan ya?
Doa belum ketemu juga lagi ya.
Ya Allah, kondisinya semakin sulit seperti ini.
Saya juga kasihan sama Bu Rosa.
Semoga kami bisa mendapatkan titik terang yang nyata.
Saya bayar kalian buat menjaga Aldebaran.
Masa jaga satu orang aja nggak bisa sih?
Bisa-bisanya kalian dibodohi sama Aldebaran.
Aldebaran itu emang pintar.
Tapi sekarang dia lagi sakit dan sendirian.
Gak kayak kalian.
Yaudah, sekarang saya minta kalian semua berjaga.
Di sekitar rumah Aldebaran.
Dan di pengadilan.
Saya nggak mau. Nanti Aldebaran pulang ke rumah.
Atau tiba-tiba muncul ke ruang pengadilan.
Begitu kalian lihat Aldebaran, langsung tangkap.
Awas ya kalau sampai kalian semua gagal lagi.
Kalau sampai rencana aku gagal, semua yang aku lakukan, semuanya sia-sia.
Ngasih taunya di telepon aja Pak, sampai rumah aja ya.
Ah, ini dia. Waalaikumsalam. Ya Allah.
Seneng kenapa sih?
Kok jadi ayah?
Apa? Tapi kamu seneng kenapa sih?
Lagi alhamdulillah banget.
Sama papa deh.
Aku habis dapet.
dapet apa sih
Dapat apa sih? Sampai seneng banget kayak gitu.
Aku dapat kerjaan.
Iya. Kerja apa, Mas?
Aku dapat kerjaan jadi supirnya orang kaya.
Anaknya.
Bapak.
Dapat kerja.
Terima kasih atas rezeki yang Kau beri kepada suami hamba ya Allah.
Kelihatan sekali Nina begitu tulus mendoakan aku, ya Allah.
Terima kasih kau telah kirimkan malaikat berwujud istriku.
Sebaik ini untukku ya Allah.
Terima kasih ya Allah.
Aku bener-bener senang banget.
Aku bersyukur banget atas semua yang sudah kamu dapat.
Ini semua karena doa kamu dan juga doa jagoan aku.
Makasih ya kamu udah sabar ngadepin aku.
Makasih ya udah doain aku.
Iya, ah, kamu ngerusak rambut aku deh.
Nih, Papa udah dapet kerja.
Mulai sekarang kita harus kasih semangat sama papa biar papa kerjanya lebih rajin lagi.
Oh, Papa harus rajin kerjanya biar bisa beli susu, bisa beli semua yang kamu mau.
Beli mainan, beli susu, beli baju bagus ya sayangnya.
Tapi kamu kerjanya.
Jaga kepercayaan mereka.
Biar mereka juga bisa memperlakukan kamu lebih baik.
Aku akan bekerja dengan baik.
Dengan rajin dan melakukan yang terbaik.
Aku minta doa ya dari kalian.
Dari jagoan aku.
Doain aku terus.
Kami akan selalu doain Papa.
Tapi kalau misalnya aku kerja, kamu kerja, terus.
Yang jelas aku nggak bisa bawa dia ke tempat kerja aku terus, Mas.
Pak Surya itu orangnya baik sih.
Cuman aku kan gak enak kalau misalnya.
Aku selalu mau bawa anak kalau kerja.

Nggak mungkin juga Abizar aku bawa kerja, Nin.
Nanti malah ngerepotin.
Malah ya nggak enak aja aku.
Aduh, gimana ya?
Apa kita titipin aja dia?
Tapi ke siapa?
Nitipin Abizar ke orang baru nanti ada apa-apa gimana?
Nah, siapa yang tanggung jawab?
Aduh, gimana ya juga sih.
Kita kan kerja ya.
Duduk dulu sini, Nak.
Papa tadi waktu di mobil belum bilang sama kamu.
Tadi Randy telpon.
Telepon.
Dia bilang besok itu persidangan Al dan Nino.
Dan ini adalah pemanggilan yang ketiga.
Papa mikirnya lebih baik kita datanglah.
Kita ke pengadilan.
Kita kasih support Bu Rosa dan juga Pondok Pelita.
Iya, aku pasti support kok, Pa.
Apa sampai sekarang belum ada titik terang dia di mana, Pa?
HP-nya Al udah ketemu.
Jadi HP-nya itu ada di pinggir sungai.
Tapi Alnya nggak.
Al tenggelam.
Atau gimana sih?
Kok bisa handphonenya ada di tepi sungai?
Aduh, aku jadi mikir yang aneh-aneh kayak gini tuh.
Enggak, kita nggak usah mikir ke arah sana.
Karena sekarang nih Randy dan teman-temannya lagi nyisir sungai.
Tapi dari update yang tadi Papa terima.
Belum ketahuan Al di mana.
Jadi insya Allah ya.
Moga-moga Al nggak yang seperti kamu perkiraan tadi.
Al tenggelam. Moga-moga sih enggak ya.
Tapi sebenarnya apa sih, Pak, yang terjadi sama Al?
Aku khawatir banget kalau sampai terjadi apa-apa sama Al, Pa.
Papa juga sebetulnya, ini aneh banget sebetulnya.
Ini nggak seperti Al.
Papa juga mikir macam-macam sebetulnya.
Apalagi berusaha nggak mau mikir ke arah sana.
Dan sekarang yang bisa kita lakukan untuk besok adalah.
Bu Rosa dan Pondok Pelita.
Ya Allah, Al.
Kamu kenapa, Nak?
Ibu, Mas Al?
Pak Bos, alhamdulillah Pak Bos.
Pak Bos sudah bangun.
Ya Allah, Papa senang.
Mas Al.
Kami semua senang sekali.
Akhirnya kamu bersama kami lagi.
Sebenarnya kamu kenapa?
Kami semua di sini mendukung kamu.
Kita semua di sini sayang sama kamu.
Jadi kamu harus kuat.
Kamu kenapa sebenarnya?
Pengadilan sudah memutuskan.
Bahwa Pak Nino.
Mendapatkan hak asuh atas Reina.